Demam game Pokemon Go di seluruh dunia juga melanda hampir ke semua pelosok di Surabaya, tak pandang tempat dan waktu.
Di Bandara Juanda, Surabaya, sejumlah calon penumpang bermain Pokemon Go sambil menunggu waktu keberangkatan.
Begitu juga di Taman Bungkul, Surabaya. Ratusan gamer mencari monster Pokemon ke sekeliling taman.
Beginilah suasana Bandara Internasional Juanda Sidoarjo.
Ribuan penumpang menumpuk di ruang tunggu hingga ruang check-in bandara.
Hingga penumpang pun rela duduk di lantai selasar Bandara Internasional Juanda.
Namun tidak demikian halnya dengan Adel dan Khalid.
Keduanya justru bermain Pokemon Go untuk membunuh kejenuhan di kala menunggu jam keberangkatan dan akibat tidak mendapat tempat duduk.
Keduanya seakan tak peduli dengan penuh sesaknya bandara oleh penumpang lainnya.
Mereka dengan asiknya memainkan Pokemon Go dengan berjalan menyusuri setiap sisi Bandara Internasional Juanda demi mendapatkan Pokemon.
Hasilnya, mereka mendapatkan 3 buah monster Pokemon sebagai koleksi barunya setelah mencoba berjalan di setiap sisi Bandara Internasional Juanda.
Kenapa main Pokemon ini kok?
Oh, jam berapa berangkatnya? Oh, masih lama ya. Jadi membunuh waktu ini.
Udah dapat berapa Pokemon ya tadi? Dapat 3.
Sisi menarik dari main Pokemon itu apa?
Tiba-tiba di air mancur nemu Pokemon itu kan juga.
Aja. Dan nemu teman baru juga sih.
Lumayan, ini ada main juga Pokemon Go, bisa kenalan.
Barangkali dapat jodoh ya kan. Keren sekali ya.
Hal serupa juga terjadi di Taman Bungkul Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Demam game Pokemon Go benar-benar terasa di taman ini.
Puluhan pemuda sibuk terus-menerus mengamati layar telepon genggam miliknya untuk mencari Pokemon.
Bahkan saat ini sudah muncul komunitas Pokemon Go Surabaya yang anggotanya sudah mencapai 200 orang.
Meski game ini baru saja diluncurkan 10 hari lalu.
Karena sudah kecanduan dengan game berbasis GPS ini, seseorang bisa datang ke daerah mana pun.
Meski jauh untuk mencari jenis Pokemon yang mereka inginkan dan terkadang mengabaikan faktor keselamatan.
Gimana ya kalau dibilang gila, memang banyak banget yang main.
Hampir setiap tempat itu selalu akan ada. Apalagi tempat.

Terkait game Pokemon, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akhirnya angkat bicara.
Wali kota menilai game ini kurang baik jika dimainkan sepanjang waktu, khususnya untuk anak-anak sekolah karena bisa menurunkan kualitas sumber daya manusia.
Jadi ada saatnya.
Jadi bukan kemudian semuanya sepanjang waktu itu bisa, nggak bisa.
Kita harus belajar mendisiplinkan diri.
Kalau mau jadi manusia produktif.
Risma juga berharap orang tua juga lebih berperan aktif dalam memberikan arahan kepada anaknya terhadap efek negatif yang bisa timbul akibat bermain Pokemon Go.